DPR menerima surat Presiden atau Surpres mengenai pencalonan KSAD Jenderal TNI Andika Perkasa.
Sebagai calon tunggal Panglima TNI.
Surpres dari Jokowi ini telah diserahkan ke DPR oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Jika disetujui, Jenderal TNI Andika Perkasa akan menggantikan Hadi Tjahjanto.
Yang pensiun pada 8 November 2021.
Berikut profil Jenderal Andika Perkasa.
Jenderal TNI Andika Perkasa lahir di Bandung 21 Desember 19.
Ia merupakan Kepala Staf TNI Angkatan Darat yang menjabat sejak November 2018.
Jenderal TNI Andika Perkasa merupakan lulusan Akmil tahun 19.
Yang mengawali karir di Grup 2 para Komando Kopassus.
Jenderal TNI Andika Perkasa pernah bertugas di Satuan Elit Penanggulangan.
Penanggulangan Teror Sat 81 Gultor Kopassus.
Dan pernah bertugas di Departemen Pertahanan pada 2000.
Ia juga pernah berkarir di BAIS atau Badan Intelijen Strategis.